Udah Kak, kayaknya aku harus balik ke kelas deh.
Aku udah mau mulai ngajar nih.
Kenapa lo bisa kenal sama dia?
Andin ini dosen di sini juga.
Oh, kayaknya saya nggak lihat mbak ini deh datang hari ini.
Iya, Pak, saya tidak lihat.
Ke mana lagi kita, Ma?
Aku juga gak tahu ke mana ya kita.
Perasaan aku gak enak banget deh, Pak.
Kamu jangan pesimis, Ma. Harus optimis dong.
Coba kamu telepon Andi.
Tanya.
mungkin dia tau elsa
Ya nggak mungkin lah.
Andin sama Elsa kan hubungannya lagi bermasalah.
Elsa nggak mungkin ngasih tahu dia ada di mana sama Andin.
Coba telepon aja dulu ya.
Elsa, kamu di mana Elsa?
Mau ke mana ya, Pak?
Jalan dulu aja, Mas.
Nanti saya kasih tahu deh arahnya.
Apa itu Om Martin?
tau rumah gue dari mana
Tahu rumah gue dari mana?
Kamu gak perlu harus tahu.
Aku tahu alamat kamu dari mana.
ya pasti kalau berdua kesini pengen ngomong sama kamu
Ya udah Kak, kayaknya aku harus balik ke kelas deh.
Aku udah mau mulai ngajar nih.
Kenapa lo bisa kenal sama dia?
Andin ini dosen di sini juga.
Tadi kita habis ngebahas mata kuliah bersama kan, Din?
Kalian pasti tahu rumah gue dari Rafael kan?
Mau datang ke.
Sini itu pengen nanya.
Elsa.
Kenapa?
tidak tidak ada
Benar kalian berdua ada hubungan?
Udah lihat sendiri kan fotonya?
Tapi foto itu bisa direkayasa kan?
Sekarang gini ya.
Mau gue ada hubungan.
Ataupun enggak sama Elsa.
Urusannya sama kalian apa?
Justru itu urusannya.
Karena aneh sekali kalau kamu sama Elsa punya hubungan.
Elsa gak mungkin berpaling dari Mas Nino.
Karena dia sangat mencintai Mas Nino.
Dan lo gak tahu apa-apa soal adik lo.
Lo nggak tahu adik lo ada hubungan apa sama gue.
Kakak yang sangat tidak perhatian.
Justru saya itu sangat perhatian sama Elsa.
Kok aneh sekali ya?
Karena dia melakukan itu pasti sengaja.
Karena dia ingin menyelamatkan dirinya sendiri.
Bukan karena dia cinta.

Saya yakin hubungan kalian pasti hubungan yang terpaksa.
Lebih tepatnya hubungan ketika Anda mengaku menghamili Elsa 4 tahun yang
Sial.
karena mereka sudah menangis
karena mereka sudah menangis

Kamu tahu nggak Elsa ada di mana?
Dan dari tadi mama coba telepon tapi nggak diangkat-angkat.
Aku gak tahu apa-apa, Ma.
Kamu tahu Elsa ada di mana?
Tadi lo nggak percaya kan?
Gue ada hubungan spesial sama Elsa.
Sekarang kalian bingung Elsa ada di mana.
Ya karena emang gue sedekat itu sama Elsa.
Dan tidak pernah ada keterpaksaan.
Ya udah tinggal dijawab aja dari mana.
Elsa ada di Hotel Sun Beverly.
Dan kalau kalian ke sana ternyata ada Elsa.
Harusnya kalian sadar.
Kalau gue dan Elsa sama sekali tidak ada keterpaksaan.
Elsa ngasih tau gue hotelnya di mana.
Dan kalian sama sekali nggak tahu keberadaan dia.
Ya udah Mas, kita ke sana aja, kita cek ya.
gue kasih tau mama dulu ya
Iya, kenapa Ndin?
Ma, aku udah tahu Elsa ada di mana.
Dia ada di Hotel Sun Beverly.
Kamu tahu dari mana?
Aku tau dari Ricky.
Apa benar Elsa selingkuh sama Ricky?
Kenapa Ricky bisa tahu Elsa ada di mana?
Sekarang aku sama Mas Al lagi di jalan ke sana.
Kita mau ngecek Elsa beneran ada apa enggak.
Pak, tadi Andin bilang Elsa ada di Hotel Sun Beverly.
Oh, baik, Pak.
Mas, kalau Elsa beneran ada di sana.
Apa benar hubungan Elsa sama Ricky memang dekat?
Kalau memang Elsa dan Ricky punya hubungan yang spesial.
Harusnya Ricky sekarang di sana sama Elsa.
Dan Elsa nggak mungkin sendiri.
Iya sih, Mas.
Sepertinya dugaan kita bener nih.
Hubungan Elsa dan Ricky itu adalah hubungan yang baru.
Semenjak Ricky mengaku ngaku mengambil Elsa di Pandora Cafe.